Selamat malam, memasuki masa pendaftaran calon pegawai negeri sipil.
Polrestabes Surabaya, Jawa Timur dibanjiri warga yang akan mengurus
Surat Keterangan Catatan Kepolisian atau SKCK.
SKCK diperlukan sebagai salah satu syarat pendaftaran CPNS.
SPKT dan pelayanan SKCK Polrestabes Surabaya Rabu siang dipenuhi warga yang mengurus SKCK. Sementara di bagian dalam kantor suasananya lebih padat lagi.
Warga mengantre sampai ke halaman Polrestabes Surabaya di Jalan Sikatan 1 Surabaya ini. Kantor polisi mulai dipenuhi warga yang mengurus SKCK.
Sejak 10 Agustus lalu sebelum pengumuman tes CPNS. Warga bahkan masih mendatangi pelayanan SKCK pada Rabu pekan ini.
Pendaftaran CPNS secara online. Jumlah pengurus SKCK pada hari biasa rata-rata 80 orang, namun menjelang dan pada masa
Panas, terus kemudian juga saya lihat para warga yang mengurus ini sudah datang di sini sejak pagi. Namun
Ini sekarang tengah hari. Kemarin emang kenapa kok nggak langsung selesai?
Oh, formulir habis, terus sekarang datang lagi ya.
Tadi pagi datang jam berapa,
Jam 7.30.
7.30 sampai ini tengah hari ya.
Tetap semangat ini.
Iya, tetap semangat.
Apa saja sih yang dipersiapkan?
Ya butuh fotokopi KK 1, akta kelahiran 1, sama KTP 1 fotokopi.
Oh gitu ya. Terus masih ngurus-ngurus yang lainnya juga?
Kalau yang buat CPNS-nya ya masih ngurus buat SKCK ini, terusan NAPZA, terusan pakai ijazah transkrip.
Gitu. Gitu ya. Tetap semangat ya buat.
Buat ya buat CPNS ini.
Buat masa depan sama bangsa dan negara ya. Ya, semangat ya, Mbak.
Polrestabes Surabaya menambah
Fasilitas seperti tenda, kursi, dan meja juga personil dan tidak membatasi jam pelayanan.
Kalau tambahan waktu jelas, kita di sini melayani masyarakat yang biasanya dari jam 8 sampai jam 3 sore.
Berhubung ini CPNS banyak yang ngurus, kita sampai selesaikan sampai habis.
Bahkan setiap hari kita selesai isak baru kita tutup.
Dibatasi.
Tidak, kasihan kalau kita suruh kembali lagi.
Karena besok ada lagi ketum.
Lagi kasihan.
Jadi kita melayani supaya masyarakat merasa puas terlayani oleh pihak kepolisian.
Karena kita bisa membantunya dengan cara itu.
Hingga Rabu siang, sudah lebih dari 2.200 orang yang mengurus SKCK sejak 10 Agustus 2018.
Membludaknya pemohon SKCK diperkirakan masih terjadi hingga 2 minggu ke depan atau selama masa pendaftaran CPNS.
Polisi memperkirakan jumlahnya mencapai 4 ribuan orang.
Wida Subianto, Surabaya.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.